Anda suka film Korea atau ingin berdandan ala Korea?
Nah, di Surabaya ada sebuah klinik kecantikan yang menawarkan perawatan yang dapat mengubah wajah kusam Anda tampak halus dan berseri.
Hanya dengan menggunakan alat seperti pena, wajah Anda dijamin lebih cerah daripada biasanya.
Nah, penasaran dengan treatment ini? Berikut liputannya.
Tidak hanya film drama Negeri Ginseng yang digemari mayoritas wanita Indonesia.
Ternyata perawatan kecantikan ala Korea pun juga disukai.
Peluang inilah yang ditangkap sebuah klinik kecantikan di Surabaya yang menawarkan teknik perawatan ala Korea bernama Dermapen.
Dengan menggunakan alat seperti pena, wajah Anda bisa diubah ala kulit wanita Korea yang tampak cerah dan halus.
Untuk perawatan ini, langkah pertama, wajah dibersihkan.
Dengan cairan pembersih untuk mengangkat kotoran wajah berupa debu, polusi, dan sisa make up yang menempel.
Selanjutnya seka wajah menggunakan busa halus basah.
Setelah itu perawatan dermapen bisa dilakukan.
Dermapen sendiri dilakukan dengan sebuah alat menyerupai pena dengan jarum nano.
Usai diolesi serum khusus dermapen kulit wajah, alat dermapen langsung diaplikasikan ke kulit wajah.
Yang disukai dalam perawatan ini, selain tanpa anestesi atau pembedahan yang biasa menimbulkan luka pada wajah.
Hasilnya juga dapat terlihat seketika.
Perawatan dermapen ini sendiri berfungsi untuk mengencangkan wajah, menghilangkan kerutan di wajah.
Menghilangkan bekas jerawat, menghaluskan wajah dan membuat efek glowing atau mencerahkan.
Idealnya sih sebaiknya 5 kali, seminggu 2 kali dilakukan.
Dan tahannya nanti lebih dari setahun.
Untuk bisa mendapatkan perawatan ala wanita Korea ini, pasien cukup merogoh kocek Rp750.000 sekali perawatan. Pelan.
Cukup murah bukan?
Bagaimana? Anda ingin tampil cantik ala wanita Korea?
Francisca Wijaya, Surabaya.